Kejaksaan Agung kembali menetapkan satu tersangka dalam kasus dugaan korupsi PT Asabri.
Direktur PT Jakarta Emiten Investor Relation Jimmy Sutopo ditetapkan sebagai tersangka ke-9 dalam kasus dugaan korupsi PT Asabri.
Kapus Penkum Kejaksaan Agung Leo Ebenezer Simanjuntak mengatakan,
Jimmy Sutopo bersama Benny Cokro Saputro diduga telah mengatur jual beli saham milik Bencok kepada PT Asabri.
Pada sekitar tahun 2013 sampai dengan 2019, bagaimana yang sudah disampaikan.
Saudara BD telah bersepakat bersama-sama dengan tersangka JS untuk mengatur jual beli atau trading transaksi saham milik tersangka BT.
Kepada PT Asabri Persero dengan cara menyiapkan nomine dan.
Membukakan akun.
Nomine di perusahaan sekuritas dan menunjuk juga perusahaan-perusahaan sekuritas.
Dalam 20 hari ke depan, Jimmy akan ditahan di Rutan Cipinang, cabang KPK.
Jimmy Sutopo dijerat Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi dan Tindak Pidana Pencucian Uang.
Aset para tersangka kasus dugaan korupsi Asabri terus dilacak oleh Kejaksaan Agung.
Masyarakat anti korupsi menyebut ada 9 aset di dua kecamatan di Kabupaten Boyolali.
Yang diduga merupakan hasil korupsi.
Asabri. Aset tersebut berupa lahan kosong, rumah, ruko, garasi bus, hingga 25 armada bus.
Pelacakan-pelacakan didapat 9 item yang dalam rilis itu.
Jadi ada lahan, ada ruko, ada lahan kosong, ada garasi bis, dan termasuk bisnya.
Kira-kira tadi kalau nilainya saya total rata-rata begitu, harga rendahan
Miliar. Diduga aset

Namun, aset tersebut telah diatasnamakan warga asal Simo Boyolali berinisial RM, istri dari WY.
SWJ sendiri diketahui merupakan mantan direksi dari Asabri dan pernah menjabat di Boyolali.
Sebelumnya pada Rabu 10 Februari lalu, satu mobil sport Italia telah disita oleh Kejaksaan Agung.
Aset tersebut diketahui milik tersangka kasus dugaan korupsi PT.
Sabri, Heru Hidayat.
Diketahui unit mobil yang disita merupakan mobil Ferrari tipe F12 Berlinetta lansiran tahun 2014.
Meski umur mobil di atas 5 tahun, namun F12 Berlinetta ini masih dihargai di angka 7,2 miliar rupiah.
Selain mobil sport, penyidik Kejagung juga menyita 20 kapal milik Presiden Trada Alam Minera, Heru.

Kejagung menyebut salah satu kapal milik tersangka dugaan korupsi Asabri ini.
Merupakan kapal pengangkut gas alam cair terbesar di Indonesia.
Adapun penyidik masih terus melakukan pengembangan penyidikan terkait kasus korupsi PT Asabri.
Yang menyebabkan kerugian negara mencapai 23,7 triliun rupiah ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.